Halo, selamat malam. Instansi kepolisian belakangan menuai sorotan, bahkan Presiden Jokowi
Membuat langkah tak biasa memanggil 559 pejabat tinggi dan menengah Polri ke istana.
Jokowi menyoroti kepercayaan publik yang anjlok terhadap Polri.
Akibat beberapa kasus yang mendera termasuk kasus Ferdy Sambo.
Yang disebut secara khusus bikin runyam.
Apakah rentetan kasus yang terungkap ini bisa menjadi momentum?
Korps Bhayangkara berbenah dan keluar dari pusaran prahara.
Politik bersih-bersih Polri.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Indeks kepercayaan masyarakat juga menempatkan Polri di puncak teratas pada saat itu.
Tetapi begitu ada peristiwa.
Dan jatuh ke angka yang paling
Kegeraman Presiden Joko Widodo itu disampaikan di hadapan para perwira tinggi dan menengah.
Yang dipanggil ke Istana Negara pada Jumat siang 14 Oktober 2022.
Dan jatuh ke angka yang
Dalam arahannya, Presiden menyoroti anjloknya indeks kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri.
karena ada peristiwa fs
Karena ada peristiwa.
Fs.
Dan juga beberapa kasus yang kemudian berdampak kepada persepsi negatif.
Maka saat ini tingkat kepercayaan publik terhadap Polri menjadi rendah.
Dan tim sus telah memutuskan untuk menetapkan Saudara FS sebagai tersangka.
Saya juga ingin menyampaikan permohonan maaf kepada institusi.
Terkait peristiwa yang terjadi di rumah dinas saya di Duren 3.
Kemudian yang kedua, saya selaku ciptaan Tuhan menyampaikan permohonan maaf kepada institusi Polri.
Dalam rangka mengantarkan Trisana.

Tampaknya kegeraman presiden tidak akan mereda dalam waktu dekat.
Pasalnya, selain kasus Ferdy Sambo yang saat ini dalam proses persidangan,
Beberapa kasus lain yang melibatkan polisi juga tengah menjadi sorotan masyarakat.
Merupakan manifestasi dari kerja keras, kerja ikhlas, kerja cerdas, dan kerja tuntas.
Terbaru Kapolda Sumatera Barat Irjen Pol Teddy Minahasa.
Ditangkap Divisi Propam Polri terkait kasus narkotika.
Padahal Irjen Teddy Minahasa baru ditunjuk menggantikan Kapolda Jawa Timur Irjen Niko Afinta.
Pada 10 Oktober 2022 lalu, satu minggu pasca kerusuhan di Stadion Kanjuruhan.
Saya minta kepada Kapolda Metro untuk melanjutkan proses terkait dengan penanganan kasus pidananya.
saya minta siapa yang akan menangani kasus pidananya
Apa pun itu, apakah itu masyarakat sipil,
Bahkan sampai Irjen TM sekalipun.
Saya minta untuk diproses tuntas dan terus dikembangkan.
Jadi ada dua hal, proses etik dan proses pidana.
Kapolri selanjutnya mengeluarkan telegram pembatalan posisi jabatan Teddy Minahasa sebagai Kapolda Jawa Timur.
irjen menangani kasus pidananya
Irjen Teddy sebelumnya pernah mengungkap kasus peredaran narkotika terbesar di Kota Bukit Tinggi pada Mei lalu.
Saat itu polisi menyita sebanyak 41,4 kg sabu-sabu.
Sementara pada tragedi Kanjuruhan, polisi dianggap turut bertanggung jawab atas insiden yang menewaskan 132 orang supporter Aremania.
Ketua Paguyuban Supporter Timnas Indonesia Ignatius Indro.
Menyebut PSSI dan kepolisian harus bertanggung jawab terhadap tragedi Kanjuruhan.
Lantas di tengah tumpukan pekerjaan berat itu, apakah Polri berhasil melakukan bersih-bersih sehingga bisa mengembalikan kepercayaan dari masyarakat?
Itulah pekerjaan berat yang
Kerjakan untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan menganalisis bagaimana hasil survei tentang tingkat kepercayaan publik terhadap lembaga penegak hukum, terutama kepolisian.
Ini saya akan tampilkan Polri di mata publik seperti apa akhir-akhir ini.
Pemirsa, ini adalah hasil survei dari Indikator Politik Indonesia, salah satu lembaga.
pada tanggal sebelas sampai dua belas
Sampai 17 Agustus 2022 tentang kepercayaan publik terhadap lembaga penegak hukum.
Yang berwarna hijau adalah kejaksaan, kemudian yang berwarna kuning adalah KPK, yang berwarna merah adalah Polri.
Anda bisa lihat di sini bahwa kejaksaan mengalami peningkatan yang cukup signifikan ya.
Dari bulan September 2020 di angka 71,2%, kemudian bulan April 68,1%, bulan Mei 60,5%, dan di bulan Agustus 63,2%.
Sementara untuk KPK tercenderung stagnan, yang warna kuning Anda bisa lihat sangat tinggi di bulan September 2020, 73,5%.
April 62,7%, Mei 59,9%, pada bulan Agustus KPK di angka 58,9%.
Bagaimana dengan Polri yang tampaknya mengalami penurunan ataupun perosotan cukup tajam di tingkat kepercayaan publik?
Anda bisa lihat di sini. Sebentar, saya akan tunjukkan.
Ini adalah Polri ya yang berwarna merah pada bulan September 2020 Polri di angka 72,5%, kemudian di bulan April ada penurunan di angka 71,6%.
Di bulan Mei 2022 66,7% dan Agustus 2022 di angka 54,4%.
Kenapa sangat tinggi di bulan September 2020 72,5%?
Ini informasi ataupun
Hasil yang kami dapatkan ini akibat ataupun Polri menjadi salah satu faktor yang membantu proses vaksinasi nasional dalam penanganan COVID-19.
Ini juga disebutkan oleh Presiden Jokowi kemarin pada saat memberikan pengarahan kepada perwira tinggi Polri di Istana Negara.
Sementara 54,4% sangat merosot tajam pada bulan Agustus 2022, ini disebabkan karena kasus Ferdy Sambo.
Tepat sekali karena kasus Ferdy Sambo.
Kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini berlangsung pada 8 Juli 2000.
Sementara di bulan Agustus ini sedang peak-peaknya, sedang tinggi-tingginya pemberitaan tentang kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Yang melibatkan mantan Kadipropam Irjen Polisi Verdi Sambo.
Sangat drop sekali kepercayaan publik terhadap Polri pada saat bulan Agustus.
Bagaimana di bulan September kita tampilkan hasil survei berikutnya dari lembaga lain. Ini adalah
Tingkat kepercayaan lembaga tinggi negara, surveinya Carta Politika pada tanggal 6 sampai 13 September 2000.
Ada beberapa lembaga, kalau Anda lihat di sini TNI adalah yang berwarna ungu, kemudian presiden berwarna hijau muda.
MK berwarna kuning, Kejagung berwarna merah, dan MPR berwarna biru begitu ya.
Dan di sini Anda bisa lihat bahwa TNI tetap kukuh berada di posisi pertama sebagai lembaga tinggi negara yang sangat dipercaya oleh masyarakat.
Kemudian disusul oleh presiden dan yang ketiga adalah Mahkamah Konstitusi.
Sementara untuk Kejagung dan juga MPR relatif stagnan.
Lalu bagaimana dengan Polri? Saya tidak akan berlama-lama lagi, kita lihat slide berikutnya.
Ini ada DPR adalah yang berwarna biru, Polri berwarna merah, DPD kuning, KPK hijau muda, MA berwarna ungu.
Anda lihat lagi bahwa Polri ini warnanya merah.
Tingginya elektoral ataupun tingginya tingkat kepercayaan publik terhadap Polri ini sekali lagi karena Polri berhasil membantu pemerintah dalam program vaksinasi nasional di seluruh tanah air untuk penanganan COVID-19.
Pada bulan Juli, Agustus ini pemberitaan tentang kasus pembunuhan Brigadir Yosua yang melibatkan mantan Kadipropam Ferdy Sambo dan juga melibatkan hampir 100 polisi.
Dan ada juga enam polisi yang menjadi terdakwa saat ini dalam kasus obstruction of justice.
Ada juga pemberitaan tentang konsorsium.
Jadi saat ini lembaga tinggi negara yang sangat tidak dipercaya publik itu adalah Polri dan juga DPR.
Bagaimana kemudian para narasumber nanti melihat prahara yang sedang terjadi di internal Polri, ada apa Korps Bhayangkara belakangan ini sampai terseret.
Ke dalam pusaran prahara, apakah kemudian reformasi Polri saat ini betul-betul dibutuhkan?
Saya akan membahas bersama dengan para narasumber saya yang sudah hadir di studio, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Sejak bulan Juli hingga Oktober ini, citra Korps Bhayangkara terpuruk.
Mulai dari kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat yang melibatkan mantan Kadipropam Ferdy Sambo.
Tragedi Stadion Kanjuruhan yang menewaskan 133 orang akibat penggunaan gas air mata kedaluarsa.
Hingga terseretnya mantan Kapolda Sumbar Irjen Teddy Minahasa dalam kasus penjualan barang bukti narkoba.
Ada apa dengan Korps Bhayangkara yang sedang terseret?
Sampai Presiden Joko Widodo memanggil perwira tinggi Polri ke istana.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada yang pertama paling kanan Irjen Purnawirawan Bekto Suprapto, mantan Wakil Kabareskrim Polri.
Betul ya, Prof? Betul ya?
Pak Bekto ya, oke.
Ada Prof. Hermawan Sulistyo, Prof Kiki, penasehat ahli Kapolri. Selamat malam.
Prof Kiki, selamat malam Pak Bekto. Selamat malam.
Oke, ada juga Mas Didi Mukrianto.
Anggota Komisi 3 DPR RI. Selamat malam, Mas Didi. Selamat malam, Mbak Nana.
Dan Mas Haris Azhar, pendiri Lokataru, selamat malam.
Mas Haris. Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir pada malam hari ini.
Dan saya ingin menyapa teman-teman yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ini adalah bentuk partisipasi publik dalam setiap episodenya Political Show.
Kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa ataupun teman-teman milenials untuk bisa bergabung.
Menyaksikan secara virtual diskusi kita dan nanti bisa menanyakan kepada para narasumber yang ada di studio.
Ataupun bisa memberikan masukan.
Dan juga memberikan pernyataan ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Hasanuddin Makassar.
Selamat malam teman-teman.
Terima kasih sudah bergabung.
Kita milih satu orang.
Bisa, nanti ada teman-teman yang bisa tanya, bisa saling menanggapi begitu ya.
Langsung saja saya mau ke Prof Kiki terlebih dahulu.
Prof Kiki, ini tadi saya sudah sampaikan ya.
Dari hasil survei Indikator Politik Indonesia.
Kemudian Carta Politika.
Ada penurunan kepercayaan masyarakat terhadap Polri yang cukup tajam.
Presiden Jokowi sampai memanggil 559 perwira tinggi Polri ke istana.
Memberikan arahan, Presiden tampak sangat dongkol sekali.
Apakah situasinya di Polri memang sudah segenting itu, Prof Kiki?
Enggak juga. Kenapa?
Kenapa beritanya bukan, wah polisi hebat, temannya sendiri aja ditangkap.
Kenapa beritanya itu, wah ada polisi brengsek main narkoba gitu.
Kenapa bukan beritanya itu tidak, wah ini polisi ini hebat nih, temannya ditangkap.
Wah, polisi ini hebat. Kadif Propamnya ditangkap di sidang.
Dioprak-oprak, dibersihin semua. Gitu.
Tapi beritanya, oh ini ada polisi brengsek, polisi itu gitu.
Sehingga kita bicara tentang satu pasar yang ada tikusnya.
Kita tidak bicara tentang tikusnya, kita bicara ini pasar ini brengsek gitu.
Pak Syahrini nggak brengsek. Polisi itu seluruh Indonesia jumlahnya 448 ribu orang.
Kalau ada satu tikus, ya tikusnya ditangkap.
Kan gitu, dibersihin.
Jangan lalu kita bicara tentang seluruh pasar itu, oh pasarnya brengsek.
Kenapa? Polisi itu pilar demokrasi. Catat gitu.
Itu resolusi PBB 148 tahun 60.
Nah, sebagai institusi sipil. Polisi kita itu sudah sipil.
Kalau perilakunya belum sipil, oknumnya kita bersihkan.
Nah, itu yang sedang dilakukan oleh Kapolri sekarang.
Mari kita bersihkan, kita ini kan.
Tapi survei menunjukkan bahwa ada penurunan kepercayaan terhadap masyarakat.
Bahwa sedang tidak baik-baik saja.
Masyarakat itu tidak tahu.
Misalnya masih melekat bahwa polisi itu kekuatan bersenjata gitu.
Polisi itu bukan kombatan gitu.
Polisi sudah dipisahkan dari militer.
Sehingga aturan aturan yang berlaku itu sebagai ASN.
Aparatur sipil negara, bukan lagi kombatan.
Nah, ini masih melekat di image masyarakat untuk polisi itu kekuatan bersenjata.
Polisi yang muncul adalah polisi penegak hukum.
Bukan polisi pelayan masyarakat.
Jadi menurut Prof Kiki sekarang ini situasinya di Polri baik-baik saja.
Ya, ada yang brengsek, tidak baik-baik dalam pengertian sebagian dari mereka.
Tapi yang terseret bintang dua semua, Prof.
Bintang 2, bintang 1.
Kemarin di kasusnya Sambo ada 100, hampir 100 polisi ikut serta terseret dalam pusaran kasus itu.
100 dari 450 ribu orang ya, itu pun juga sebetulnya ini kan tindakan kejahatan yang biasa.
Yang nembak kalau bukan jenderal, tidak di rumah jenderal, itu hanya kejadian biasa.
Dalam 1-2 hari bisa diselesaikan kok gitu.
Ini yang menjadi perkara.
Karena yang nembak itu polisi dan jenderal, bukan berarti lalu seluruh polisi kelakuannya seperti itu.
Jadi menurut Prof Kiki ini kejadian biasa ya?
Kita bantu memperbaiki, bukan dibelain, tidak, salah itu.
Kita bantu supaya kita punya polisi yang baik.
Jadi polisi yang baik yang apa?
Yang servicing, yang memberi pelayanan.
Bagian pelayanan keamanan ada memang penegakan hukum.
Tapi yang tidak dilihat dan kurang ditonjolkan dan kurang dipahami oleh publik adalah pelayanan masyarakat.
Saya mikir, cobalah sekali-sekali polisi marah semua, demo lalu tidak bekerja, mogok kerja gitu.
Jangan ada polisi selama nggak usah satu bulan, seminggu aja jangan ada polisi kerja.
Semua tidur di rumah gitu, terus kita lihat Indonesia jadi apa gitu.
Supaya kita tahu bahwa kita membutuhkan polisi dan cara memperbaiki tidak seperti itu.
Harus ada apresiasi bagi polisi yang baik, bagi polisi yang melayani, bagi polisi yang ini.
Dan ke depan sebagai sebuah bangsa kita butuh itu gitu.
Saya mau tanya ke Pak Bekto.
Pak Bekto sebagai mantan purnawirawan Polri ya, Anda melihat kondisi Polri saat ini baik-baik saja?
Sama seperti Prof Kiki atau justru sebaliknya?
You get me wrong ya.
bukan saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
Saya tidak bicara umum.
Di setiap institusi, di setiap unit organisasi ada apa pun, pasti ada orang-orang brengsek.
jadi ini masih cobaannya polri gitu
Yang bad cops ini yang kita bersihkan dan itu yang sedang dilakukan oleh polisi sekarang.
Oke, silakan Pak Bekto.
Anda melihat kondisi Polri saat ini seperti apa?
Prihatin gak sih Pak Bekto sebagai mantan Purnawirawan Polri kok sepertinya
Sedang masa pancaroba ini Polri, banyak sekali kejadian-kejadiannya.
Ya, memang disesalkan ya.
Kenapa ini harus terjadi?
Yang seharusnya itu bisa tidak terjadi.
Saya memandang Indonesia itu negara hukum.
Indonesia ini negara hukum, bahwa semua orang kedudukannya sama di depan hukum.
Tidak bisa dibedakan pangkatnya apa, jabatannya apa.
Melanggar hukum, melanggar pidana.
Pidana, diproses.
Ini yang berlaku sekarang yang Mas Kiki sampaikan tadi.
Bahwa sekarang Polri itu membuktikan ini negara hukum.
Meski polisi itu ada perilaku yang diyakini benar untuk melindungi temannya, ini melindunginya di mana?
Diproses semua, sekarang sedang diuji di pengadilan.
Diuji di pengadilan.
Yang banyak beredar di masyarakat itu kan rumors.
Yang banyak beredar itu kan opini-opini orang yang menghakimi.
Ini semua ibarat penyidikan, ya sekarang proses pengadilan.
Ini sama dengan orang membuat tesis, membuat disertasi, diuji di sidang pengadilan.
Metodologinya benar apa enggak.
Faktanya yang disampaikan meskipun ada yang ngelak-ngelak dan sebagainya, nanti ini dibuktikan.
Nanti beradu argumentasi antara jaksa dengan penasihat hukum, ya nanti ditanya oleh majelis hakim.
Semua itu ya nanti akan disimpulkan yang menentukan ya orang orang itu bersalah atau tidak itu majelis hakim.
Tapi masyarakat semua sudah menghakimi.
Jadi kembali kepada negara hukum ya, ini tidak benar.
Dibuktikan sekarang bahwa hukum itu hanya tajam ke bawah, tumpul ke atas, itu tidak benar.
Apa pun kedudukannya, jabatannya, pangkatnya melanggar hukum, diproses.
Itu sekarang yang saya melihatnya.
Oke, itu tadi argumentasinya Pak Bekto bahwa Polri menunjukkan semuanya diproses.
Sama di mata hukum, itu yang sedang ditunjukkan oleh Polri.
Anda sebagai mitra kerja dari Polri sepakat bahwa Polri saat ini memang sedang berusaha membersihkan dirinya.
Atau karena sudah ketahuan pada saat kasus
Sebagai kotak Pandora, makanya sekarang bersih-bersih.
Ya, yang harus kita pahami adalah bahwa institusi Polri ini diberikan mandat dan tugas oleh undang-undang.
Untuk melakukan penugasan yang cukup besar begitu ya.
Cukup besar itu terkait dengan bagaimana hadirnya ketertiban dan keamanan masyarakat.
Kemudian bagaimana juga polisi harus mampu menjadi pengayom dan juga melayani masyarakat.
dan yang juga tidak kalah penting
Juga tidak kalah penting adalah melakukan penegakan hukum.
Memang di dalam diskursus ini tentu citra polisi itu juga harus merepresentasikan sebuah civil police begitu ya.
Polisi yang berwajah sipil yang kemudian hadir anggota polisi, hadir tata kelola polisi yang kemudian independen, transparan, akuntabel.
Selain kemudian hadir di tengah masyarakat dengan cara humanisnya.
Kemudian bisa merangkul masyarakat dengan baik.
Nah, kejadian-kejadian belakangan ini tentu ini menjadi diskursus dan juga perhatian publik.
Dan tentu kami juga menyesalkan dan prihatin terkait dengan beberapa peristiwa yang ada di belakangan ini.
Tentu ini juga menimbulkan rasa ketidakpercayaan publik pasti.
survei membuktikan ya tadi
pasti karena kenapa demikian

Karena masyarakat itu sangat berharap kepada polisi untuk bisa menjalankan.
karena masyarakat itu sangat berharap kepada polisi untuk menjaga keamanan masyarakat
Apalagi terkait dengan penegakan hukum.
Memang persoalan di Indonesia ini kan luar biasa banyak.
Melibatkan masyarakat yang luar biasa banyak, yang saat ini masyarakat juga sudah menyadari tentang pentingnya hukum.
Sehingga persoalan persoalan yang ditangani polisi yang sedemikian banyak ini juga tidak mudah.
Namun yang juga harus juga disadari sejak awal.
Bahwa hati hati Kapolri ini untuk.
Melakukan pengelolaan terhadap Polri jika tidak kemudian tidak proper, tidak utuh.
Maka bisa saja kemudian trust publik menurun, kemudian karena adanya potensi rusaknya soliditas Polri.
Baik anggota maupun pimpinan Polri dan juga bagaimana ada rasa keadilan yang terkoyak di masyarakat.
Ini memang harus dijawab. Ini bukan persoalan Polri wajahnya seperti apa.
Tapi ini adalah tanggung jawab yang tidak boleh dilupakan oleh Polri.
Kita akan bahas nanti soal reformasi di tubuh Polri, tapi saya ingin tanya apakah Anda sepakat tadi yang disampaikan oleh Prof Kiki?
Bahwa sebenarnya kasus Sambo ini kasus yang biasa-biasa saja, bisa selesai dengan cepat.
Anda sepakat nggak dengan itu tadi?
Cara pandangnya bisa berbeda-beda. Saya melihat ini memang harus ada perbaikan dan pembenahan Polri.
Karena di kasus Sambo ini terbukti secara fakta bahwa muncul loyalitas korps yang keliru.
Kasus Sambo. Tapi kalau saya bicara general secara umum tentu ini juga menjadi bagian kasus.
Tapi bukan berarti didiamkan. Ini harus segera diselesaikan sehingga jangan sampai kemudian terbangun kultur yang salah di Polri.
Tidak ada l'esprit de corps, salah Anda. Loyalitas itu loyalitas individual.
Lihat aja seluruh anggota di Propam. Berapa yang ikut dia?
Enggak semua kok. Kalau loyalitas korp.
Seluruh anggota di Propam akan menopang, membantu. Ini tidak.
Banyak yang tidak terlibat, bahwa bahkan banyak yang menolak, yang banyak yang melawan.
Kapolrinya sendiri tidak ada ambil keputusan tegas.
Buktinya diproses, dikasih.
Ya, apa pun yang terjadi, karena ini bahwa.
Tugas tanggung jawab Polri ini menjadi besar. itu di dalam
Jadi tidak boleh membenarkan sesuatu yang memang terjadi di.
siapa yang membenarkan gak ada yang pesan

Yang harus kita juga sampaikan kepada
Publik, sampaikan kepada Polri.
Bahwa memang Polri ini.
Harus betul-betul lahir sebagai.
Penghayom dan pelindung masyarakat.
Ini konteksnya ada di situ.
Kalau ada yang membenarkan.
Karena dia ditipu oleh.
Skenario yang dipercaya.
Dipercaya publik, dipercaya oleh.
Dan ini kan yang harus diselesaikan juga di polisi.
Nggak boleh dibiarkan juga.
Oke, saya mau ke Mas Haris.
Mas Haris, sebagai masyarakat sipil, Anda melihatnya
Dari luar ini seperti apa?
Kalau ini kan dari sudut pandang Komisi 3.
Mitra kerjanya Polri, kemudian Prof Kiki sebagai
Penasihat ahli Kapolri. Anda sebagai masyarakat sipil.
Yang sering bersinggungan dengan Polri.
Ini puncak gunung es nggak sih?
Dari banyak yang menyimpang begitu?
Kalau dari pengalaman.
Pendampingan hukum gitu ya.
Sebetulnya ini cuma.
Yang muncul aja.
Yang muncul di permukaan.
Jadi apa namanya istilahnya puncak.
Dari gunung es.
Saya 2 hari lalu.
Lawyer di kantor saya.
Bikin pelaporan diganggu-ganggunya.
Itu masih kayak gitu-gitu.
Ya kan. Oke. Nah, itu gimana tuh, Prof? Enggak, itu Polres.
Itu cuma pengantar aja.
Nggak usah dibahas.
Oh saya juga pasti banyak.
Sama Bang Kiki itu kan pendekatan normatif.
Tahun 60 PBB udah ngomong.
Tapi PBB kan juga sebenarnya dokumennya banyak.
Yang menerima laporan soal penyiksaan oleh polisi.
Itu juga banyak.
Pak Bekto juga betul.
Nah, kasus-kasus seperti.
Lalu Teddy Minahasa.
Kenapa dia ramai?
Karena orang merasa.
Selama ini nggak ada jenderal bintang 2.
Bisa sampai diproses.
Meskipun ini masih diproses gitu ya, belum vonis.
Sementara Verdi Sambo.
Bisa dengan leluasa melakukan.
Pembunuhan terhadap orang yang harusnya dia jaga.
Dia bina kan kayak gitu.
Dan juga dia punya wewenang sebagai Divpropam, Kadif Propam.
Nah, jadi ini sebetulnya simbol aja.
Karena masyarakat di bawah itu.
Punya banyak kegagalan.
Justru mereka diserang.
Oleh satu praktek penegakan hukum.
Yang dilakukan oleh polisi.
Yang tidak patut atau dipaksakan.
Kita pernah riset ya soal.
Pemidanaan yang dipaksakan.
Saya mau bocorkan beberapa temuannya.
Satu, ada yang secara material.
Substansinya bukan peristiwa pidana.
Ada lagi yang memang patut.
Dianggap sebagai peristiwa pidana.
Tetapi pembuktian atau hukum pembuktiannya.
Tidak memenuhi syarat.
Ada lagi yang memang peristiwanya peristiwa pidana.
Buktinya diproses bisa lah.
Tapi saya mau quote pendapatnya Prof. Jimli Asidik.
Yang dia bilang bahwa.
Ya, tetapi bisa dikesampingkan, bukan dianggap sebagai.
Tidak harus dijadikan prioritas.
Jadi sebetulnya ada banyak faktor di sana.
Yang bisa kita menempatkan secara proporsional.
Dan ditempuh secara profesional.
Nah, proporsional tadi itu masyarakat nggak ketemu.
Itu yang dia suka bilang diskriminasi.
Giliran kita orang miskin, miskin secara ekonomi,
Giliran yang kaya-kaya, ya kan, diprosesnya susah benar.
Oke, berarti tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Tajam ke bawah, tumpul ke atas itu nyata.
Bahwa hari ini Pak Bekto bilang.

Itu banyak di lapangan.
Nah, bahwa Pak Bekto bilang hari ini terbukti dalam kasus Sambo atau Teddy.
Ke atas juga tajam.
Iya, itu kan baru.
Makanya kan diskusi kita kan diawali dengan opini publik.
Nah, orang itu sebetulnya kalau Bang Kiki bilang bahwa.
Di dalam institusi baik-baik aja, baik-baik aja.
Indikator baik-baiknya apa?
Gajian tetap gajian.
Bang Kiki sebagai penasihat Kapolri tetap.
Enggak, misalnya kalau dibilang baik-baik aja.
Banyak indikatornya.
Yang kita bisa perdebatkan.
Tetapi publik ketika dia punya masalah pidana.
Nggak dapat satu pelayanan hukum yang proporsional dan profesional.
Lalu dia lihat di tempat lain ada polisi digituin.
Apa yang dirasakan oleh publik begitu.
Saya punya banyak di HP saya daftar orang yang nanya tiap minggu gitu.
Pak, kenapa saya begini?
Udah sampai lapor ke Ferdy Sambo pun pernah.
Ada ibu-ibu dari Makassar.
Dan tidak diproses.
Kakaknya, suaminya polisi, ya, anggota Brimob.
Kakaknya dibunuh oleh polisi dalam proses penangkapan. Ya kan?
Dia sampai lapor, sampai nulis surat ke Listio.
Sampai lapor ke Verdi Sambo.
Balik ke Makassar, kasusnya juga nggak diapa-apain.
Saya ingin minta tanggapan dari Prof Kiki, nanti tahan dulu.
Mas Haris, tapi kita harus jeda, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masih bersama dengan para narasumber.
Saya akan lanjutkan. Prof Kiki, silakan Anda jawab bahwa.
Hukum ini tajam ke bawah, tumpul ke atas, banyak masyarakat yang merasa tidak mendapatkan pelayanan.
Itu seperti contoh kasusnya tadi yang disampaikan oleh Mas Haris.
Iya, kalau kita bicara kasus, iya.
Banyak juga yang menafikan kasus-kasus itu.
Jadi jangan bicara kasus. Gitu.
Bicara arah perubahan perubahan yang dilakukan.
Gitu. Loh enggak, Bang. Kan masyarakat itu, ini teorinya yang udah umum.
Pak Satjipto Rahardjo, Profesor, Undip.
Dia bilang bahwa dari satu apa namanya tombak penegakan hukum, ujungnya itu kan Polri, polisi.
Kan yang cuma ada di mana-mana di Indonesia kan cuma empat.
Sama pos polisi. Benar nggak Pak Bekto?
Nah, kalau ada urusan-urusan yang soal keamanan dan juga soal konflik.
Terutama konflik hukum, ya masyarakat itu lapornya polisi.
Ada masalah yang saya pernah jadi anggota tim reformasi birokrasinya Polri.
Zamannya Pak Tanto dulu.
Memang penting ada problem di Polsek dan di Polres yang harus ngeladenin.
Secara kuantitas, ya bukan kualitas, secara kuantitas tinggi banget Pak.
Tinggi, masalah dari mulai sapi hilang, ya kan, sampai soal KDRT, semua segala macam lapornya ke sana.
Nah, ketika di dalam rantai yang di bawah itu nggak ada kemampuan, dalam berbagai faktor nggak ada kemampuan.
Ya orang kecewa kan.
Nah, indikatornya itu real banget.
Oke, oke, silakan.
Kalimat terakhirnya, tidak ada kemampuan.
Tidak ada kemampuan, iya benar. Kenapa?
Anak lulus SMA.
Masuk jadi brigadir, ya, bribda, gitu. Pendidikan hanya 7 bulan.
Suruh menguasai, terus melayani penegakan hukum.
Itu satu faktor.
Yang kedua, toh juga pejabat-pejabat yang bisa melakukan upaya tindak lanjut dari laporan-laporan hukum itu bukan brigadir-brigadir yang baru 17.
Ada di atasnya harus ada seperti
Itu misalnya ada misalnya kasusnya yang.
Masyarakatnya dimintain duit.
Saya harus catat, ya Anda catat baik-baik bahwa polisi itu bukan bagian yang terpisah dari masyarakatnya.
Jadi selama masyarakatnya brengsek, jangan minta polisinya baik.
Contoh, polisinya udah mau bersih, polisinya udah mau bersih, masyarakat ngasih uang.
Jadi yang salah masyarakatnya, Prof, gimana? Polisinya.
Sudah mau bersih. Ngasih duit. Pengacaranya ngajak nego.
Pengacara yang ngajak negosiasi.
Kita kembali ke Kasus itu nggak bisa digeneralisir.
Jangan Anda ngomong polisi kasus disamaratakan.
Yang tadi saya sampaikan basisnya temuan-temuan kasus.
Kenapa juga nggak disoroti pengacara-pengacara? Yang saya bicarakan.
Yang saya bicarakan itu bukan Perkap Kapolri yang mewajibkan begitu.
Abang kan tadi ngomongnya institusinya, normanya ditetapkan oleh PBB.
Kalau saya bicaranya temuan temuan kasus.
Ya, temuan kasus kenapa Anda tidak menemukan? Abang.
Dengan cara yang ngajak nego.
Abang jangan mengeneralisir itu menjadi semuanya, tidak.
Anda yang menggeneralisir, wong polisi.
Abang tadi yang bilang, bisa di rewind tadi kalau mau.
Polisi brengsek kan memang iya, tapi jangan dianggap semua polisi lalu institusinya seperti itu.

Basis kritik brengsek itu tadi sedikit Rifana.
Basis kritik brengsek itu tadi adalah soal temuan-temuan kasus.
Kenapa tidak temuan kasus pengacara yang brengsek yang ngajak nego?
Itu juga bagian.
Nah, jadi ini jangan dipisahkan.
Polisi itu bukan bagian yang terpisah dari masyarakatnya.
Tapi dalam ekosistem penegakan.
Benahi masyarakatnya juga.
Ada si petugas polisinya.
Benahi masyarakatnya juga.
Bapak, saya mau ke Pak Bekto.
Pak Bekto, silakan bagaimana Anda melihatnya ini tadi perdebatan, tanggapan Anda seperti apa?
Perdebatan yang menarik ya.
Meskipun ini seperti nggak ada ujung, nggak ada pangkalnya.
Yang disampaikan Pak Haris, Pak Kiki itu benar semua.
Ini terjadi adalah generalisasi.
Dianggap semua polisi brengsek.
Banyak memang polisi yang brengsek.
Tapi generalisasi jangan.
Saya 35 tahun jadi polisi.
4 tahun jadi pengawasnya polisi.
Sampai sekarang saya pelototi polisi.
Polisi yang brengsek seperti ini benar.
Dan itu sedang diupayakan untuk dibenahi, diberantas.
Kan seperti itu.
Ini sekarang ini dibuktikan gitu ya.
Nanti tidak berhenti sampai di sini.
Ini akan berlanjut.
Perintah Pak Jokowi kepada Pak Kapolri itu nggak main-main, itu sungguh-sungguh.
Pak Jokowi perintahnya satu kali.
Nanti Kapolri kepada Kapolda itu perintahnya bisa 4 kali.
Kapolda kepada Kapolres itu berpuluh-puluh kali.
Itu yang harus dilakukan.
Jadi kita harus ya melihat ini provinsi ini sebenarnya.
Saya juga jadi korban loh, Rifana.
Orang memandang polisi saya anggap, wah dulu Pak Bekto barangkali juga sama dengan polisi-polisi yang brengsek.
Soal apa tadi disampaikan.
Nggak ada polisi bintang dua yang melakukan.
Nanti saya japri.
Saya kasih daftarnya.
Jenderal-jenderal yang diproses.
Nggak boleh, itu generalisasi.
Mungkin nanti kita bisa dikasih bocoran juga.
Kalau menurut Mas Didi sebagai mitra kerjanya Polri, gimana ngelihatnya, apakah bahwa memang ini memang momentumnya untuk mereformasi secara kultur, secara keseluruhan?
Bahwa memang tidak semuanya kepolisian itu buruk begitu ya.
Tapi bahwa ada yang harus diperbaiki, iya.
Revisi Undang-Undang Polri perlu nggak, Mas?
Yang perlu kita pahami bersama adalah bahwa tidak boleh ada pembenaran sedikit pun terkait dengan institusi Polri yang anggotanya melakukan kesalahan.
Jika ada kesalahan tentu perbaikan harus dilakukan sepenuhnya.
Kesalahan, kemudian penyimpangan, kemudian melakukan penyelewengan, itu pasti ada mekanisme yang harus diperbaiki di Polri.
Pengawasan, pembinaan menjadi penting.
Ingat bahwa.
Pengawasan dan pembinaannya adalah subsistem utama bagi Polri dalam melakukan pembinaan Polri.
Karena ingat loh bahwa secanggih apa pun alat di zaman sekarang ini tidak bisa menggantikan, tidak bisa digantikan oleh, tidak bisa menggantikan personel-personel polisi.
Ini yang harus disadari sehingga kekuatan Polri di SDM ini juga harus menyadarkan kepada kita bahwa masukan masyarakat sekecil apa pun.
Masukan masyarakat.
substansi apa pun.
Ini harus didengar oleh Polri.
Karena ini rasa sayang masyarakat terhadap Polri agar tugas dan tanggung jawabnya bisa dilakukan dengan baik begitu.
Kalau ini kemudian jika kita ingin melakukan kritik kepada Polri.
Jika kita ingin memberikan masukan Polri terjadi resisten di dalam, ini pasti nggak benar.
Ingat bahwa polisi ini adalah alat negara.
Polisi ini sebelum dilantik menjadi polisi dia mengucapkan sumpah janji.
Nah, ini yang berat bagi polisi dan kemudian tidak boleh kemudian atas nama generalisir kemudian membenarkan adanya potensi ataupun ada oknum-oknum yang lain.
Tidak boleh enggak.
Jadi polisi tidak boleh anti kritik ya?
Saya ingin masuk ke dalam kasus karena dari tadi kita bicara secara general, Mas Haris.
Apa yang terjadi kepada Irjen Teddy Minahasa, mantan Kapolda Sumbar?
Penyisihan ataupun penjualan barang bukti narkoba itu kan sebenarnya sudah banyak ya.
Desas-desusnya kita dengar.
kita tidak mungkin tidak dengar
Itu sudah menjadi desas-desus lah.
Menjadi wartawan sudah mendengar itu berkali-kali.
Itu memang praktik yang lazim terjadi, Mas Haris?
Mendengar berkali-kali soal Teddy Minahasa dagang narkoba.
Maksudnya mendengar bahwa ada desas desus di luar sana yang mengatakan bahwa.
Kemudian menyisihkan barang bukti seperti konsorsium judi online 303 itu kan juga kita sudah dengar begitu.
Kasus Teddy Minahasa.
Saya dapat banyak kontak dari teman-teman di Sumbar.
Nggak cuma Teddy Minahasa aja, muncul beberapa nama lain.
Jadi ada nama polisi lain.
Saya bagi ke Pak Bekto juga.
Jadi ada nama polisi lain?
Oke, jadi ini bukan satu ternyata.
Bukan cuma Kapoldanya.
Meskipun Pak Niko Afinta bilang, saya baca di satu.com, nggak tahu berita itu benar atau enggak.
Dia bilang dia belum dilantik jadi Kapolda Jawa Timur.
Meskipun udah ada yang botak-botakin rambut ya, Pasuruan.
Itu juga perdebatan sendiri.
Tapi dalam alur yang sumbarnya sendiri.
Yang ada, saya dapat 2-3 kontak dari Padang gitu.
Wah bang ini begini.
Ini pengalaman mereka.
Jadi ini bukan cuma kabar burung di Padang.
Ini pengalamannya mereka.
Ya masih dalam hubungan-hubungan keluarga gitu cerita begini-begini.
Dan barang bukti itu betul.
Diganti dengan tawas.
Jadi atasnya aja yang dimusnahkan.
Sisanya itu muter di lapangan.
Dan itu bukan sekali terjadi.
Anda dengar ini sudah beberapa kali terjadi.
Ya, saya memang.
Nanganin beberapa kasus ya.
Waktu sekarang saya kerja hukum.
Waktu juga sama Kontras.
Ada beberapa kasus yang ada ujungnya itu.
Penyiksaan, penahanan, penangkapan sewenang-wenang segala macam.
Yang berkorelasi dengan kasus-kasus narkoba.
Salah satunya yang memang terkait dengan peredaran narkoba.
Itu banyak banget.
Dan menurut saya.
Saya juga bingung ya soal narkoba ini mau bicaranya dari mana.
Karena terlalu banyak informasinya.
Dan terlalu banyak pengetahuan masyarakat.
Masyarakat menjadi saksi sosial.
Dari praktek-praktek itu.
Nah, cuma kan begini.
Kalau ngomong data misalnya.
Kita benar tadi Bang Kiki.
Itu kasus biasa.
Kalau mau lihat kuantiti jumlah narkobanya.
5 kilo mungkin bisa beli rumah itu.
Ya kan di sekitaran Trans TV sini.
Nah, yang saya mau bilang tuh begini.
Narkoba yang masuk Indonesia.
Ada di mana tuh barang?
Tapi nggak bisa ditangkap.
Jadi ada sengaja pembiaran gitu menurut Anda dari
Saya khawatir nih Om Didi nih di Komisi 3 nih.
Begini nih kalkulasinya.
Bisa dihitung 300 ribu ton.
Di penjara hari ini.
Kalau kita tanya orang-orang di PAS.
Sampai 60%.
Populasinya penjara itu narkoba.
Jadi udah dipenjarain.
Tapi narkobanya tetap 300 ribu ton masuk.
Budget penegakan hukumnya.
Kalau kita cari.
Kita hitung dari BNN.
Dugaan saya naik terus.
Tapi di lapangan.
Orang udak-udakan sama.
Yang mabok gara-gara narkoba dan lain.
Nah, ini kan sebetulnya.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Barangnya masuk terus.
Jadi ada pembiaran menurut Anda?
Bukan pembiaran lagi.
Dipelihara, Prof Kiki?
Memang ada yang memelihara.
Aparat yang memelihara.
Sehingga barang itu beredar.
Dia pasti nggak ada.
Tanggapannya Prof.
Kalau soal
Sampai ada Kapolda bintang 2.
Barang bukti narkoba.
Sabu 5 kg.
Itu menentukan harga pasaran.
Kalau Haris nyebutin itu.
Harga pasarannya lalu berubah kan.
Berarti dia influencer.
Penelitian dari BNN.
Salah satu temuannya.
Untuk pemasaran di Australia.
Dan di tempat-tempat lain.
Menjadi target sasaran.
Jenis-jenis itu kan berubah-ubah.
Jadi kalau bicara tentang volume.
Jenis-jenis narkoba yang lain.
Yang sekarang sangat populer di Indonesia.
Itu masuk kategori 1.
Yang baru gitu. Saya nggak merokok.
Merokok gitu. Haris masih. Jadi memang ada yang Haris tadi masih gitu. Menjawab pertanyaannya.
Sudah pasti itu.
Ya itu kan sudah.
Kita itu sekarang percaya pada informasi.
Kalau misalnya memang sudah beredar, kenapa kemudian
Tidak diberantas, kenapa?
Tidak ada tindakan apa pun untuk.
Yang harus menangani itu juga.
Pengedar, ya pasti nggak bisa diberantas.
Jadi nggak ada jalan keluarnya. Jadi memang dibiarkan.
Tahu. Gitu. Kalau Metinon.
Berapa banyak orang yang bisa mendapatkan keuntungan dari
Haris masih merokok itu.
Tapi isinya mungkin bukan metinon.
Isinya yang lain lah.
Nomor kaya nomor 2 di Indonesia.
Pembiaran tadi seperti yang disampaikan oleh Mas Haris.
Praktik-praktik pembiaran peredaran narkoba.
Barang bukti yang kemudian dijual.
Dibackingi oleh Polri.
Itu memang Anda sudah mendengar pada saat Anda dulu.
Menjabat sebagai polisi atau memang.
Itu baru-baru saja terjadi?
Atau memang ikut.
Sekali lagi silakan Pak Bekto. Ini kasihan nih Pak Bekto.
Tapi nanti takutnya disalah artikan.
Nih nanti ditafsirkan silakan Pak Bekto.
Itu sudah terjadi.
Bahkan waktu saya juga masih muda.
Itu namanya penyalahgunaan wewenang.
Sebagai purnawirawan polisi.
Kalau tahu ada itu.
Menarik sekali itu Mas Haris tadi cerita.
Ini gejala pada umumnya.
Ya, siapa pun jadi lawyer, jadi penasihat hukum.
Itu harus percaya.
Mengklaim itu sudah hukum alam seperti itu. Ya, yang disampaikan 300 ribu ton tadi.
Kalau ditanya sumbernya dari mana, kan kacau itu. Karena bukan sumbernya dari Freddy Budiman.
Freddy Budiman yang tulisannya Mas Haris viral lagi gara-gara Teddy Sambo ini. Iya, ya. Lagi. Tapi kalau
Kita baca ya laporan dari tim pencari fakta, itu kan tulisan tahun 2016. Itu tidak bisa.
Kompolnas ya? Ya. Waktu itu Kompolnas ya? Saya baru masuk Kompolnas ya. Jadi saya membaca laporan itu. Tidak ada.
Dibuktikan yang diceritakan segala macam itu tidak ada hubungannya dia dengan pabrik, terus dia.
Kaitannya dengan bos yang ada di Cina. Itu omong kosong semua. Tapi ya itu tadi, sebagai lawyer dan
Sebagainya, itu kewajibannya adalah harus percaya sama omongan orang siapa pun. Sekarang berapa
Banyak orang yang
Kecewa sama kliennya, ternyata dibohongi. Seperti kasus yang sekarang sedang. Saya nggak kecewa sama Freddy Budiman.
Ya, boleh saja. Saya mau respon ya, saya mau respon. Silakan, silakan, Mas. Soal Freddy Budiman itu begini.
Pak. Saya nggak akan utarakan lagi soal kesaksiannya, tapi yang saya mau jelaskan soal prosesnya.
Yang disampaikan Freddy Budiman, saya kan waktu itu dilaporin polisi oleh Mabes TNI, oleh Mabes Polri.
Dan ada satu lagi lembaga. Saya dilaporin juga ke polisi waktu itu. Tapi disangka saya berbohong. Ternyata.
Dibuktikan bahwa saya benar ketemu sama Freddy Budiman. Dan waktu itu kemudian ada yang mempertanyakan.
Kesaksian saya seperti Pak Bekto sampaikan. Itu kesaksiannya Freddy Budiman udah disampaikan ke
sejumlah pihak bahkan sudah didokumentasikan dan dokumentasinya ada di kementerian hukum dan ham
general pas karena
Setiap orang yang mau dihukum mati.
Dikasih kesempatan untuk membuat.
Kesaksian. Oke, poinnya Mas.
Bahwa saya ingin memperkuat.
Tapi misalnya digunakan untuk.
Penanganan narkoba berbagai sektor.
Masuknya barang haram itu.
Dengan berbagai macam varian.
Itu juga tambah banyak.
Yang di penjara tambah banyak.
Tapi kok praktek ini masih jalan terus?
Oke, tidak ada diberantas.
Begitu. Tidak diberantas. Kalau nge-refer.
Ke keterangannya Freddy Budiman.
Kalau saya sih percaya.
Gitu. Karena memang harus percaya.
Bukan harus percaya Pak Freddy, Pak Bekto.
Artinya saya 2 tahun.
Menahan informasi itu karena saya.
Menguji dengan beberapa fakta yang lain.
Ya, oke. Jadi yang saya mau bilang.
Masalah ini belum selesai.
Jadi keterangan soal.
Itu nggak bisa dijawab.
Hari ini dengan cara Freddy Budiman.
Waktu itu ngomong benar atau enggak. Oke.
Tapi yang harus dijawab.
Adalah apakah upaya.
Masalah tadi anomali itu.
Itu metodologinya sudah tepat atau
Belum. Oke, silakan.
Silakan Prof Kiki, singkat saja kita soalnya mau break. Kasus Teddy Minahasa.
Menunjukkan bahwa itu belum.
Ditangani. Kalau kasus narkoba.
Biasanya yang
Tangkep bilang saya dijebak.
Oke. Dan itu dilakukan oleh Teddy Minahasa.
Wah, dia memang benar gitu.
Dan ini itu.
Sama-sama di tengah-tengah kayak gitu.
Orang tidak melihat.
Baru saja ini belum, kenapa enggak?
Diumumin Polda Metro ini, saya bingung juga nih.
Baru saja ditangkap.
Brazil, warga negara.
Di sini yang sedang kita garis bawahi adalah.
Penyalahgunaan barang bukti.
bukan penangkapannya saya enggak tahu
Bahwa ada penyalahgunaan barang bukti yang dilakukan oleh.
Jenderal bintang 2 dan itu narkoba, Pak.
Kemungkinan saya sulit ya.
Membela maupun yang menyalahkan.
Tapi ini kan sudah diproses secara hukum dan sudah diumumkan oleh KPU.
Yang sudah jelas.
Baru berapa? 200 gram.
Apa 300 gram. Sisanya ke mana?
Kalau 5 kilo itu kan juga belum tahu kita.
Ini 40 loh yang ditangkap. Tapi Rifana.
Begini di Indonesia nih ya, sebagai orang yang kerja.
Di bidang hukum ya. Ini kebetulan Pak Bekto.
Bekas penegak hukum. Didi ini juga sebenarnya.
Lawyer, selain politisi. Saya juga.
Kalau Prof ini juga satu kan.
Juga temennya orang hukum.
Bahkan nekat kerja di bidang hukum.
Oke, poinnya apa nih? Poinnya begini.
Isu bisnis yang menggiurkan di Indonesia.
Gak cuma narkoba, tanah.
Dan nggak cuma di.
Lembaga penegakan hukum.
Di bank. Rumah-rumah.
Yang disita, motor.
Barang bukti, aset-aset.
Yang ditarik kembali atau di.
Kuasai karena gagal.
Hubungan hukumnya. Baik.
Itu memang bisnis yang menggiurkan.
Ini PR besar kita di Indonesia. Oke.
Kita akan masuk lebih dalam soal penyalahgunaan.
Barang bukti di kasus selanjutnya, tapi kita harus
Jeda, jangan ke mana-mana, tetap.
Bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Political Show dan kita akan lanjutkan.
Penyalahgunaan barang bukti ya, ini yang terbaru selain tadi yang sudah dibahas adalah soal barang bukti narkoba sabu 5 kilo yang kemudian dijual ya oleh mantan Kapolda Sumbar Irjen Teddy Minahasa, kemudian penyalahgunaan barang bukti perusakan CCTV.
Dalam kasus pembunuhan Brigadir.
Yosua yang terbaru kemarin adalah.
Stadion Kanjuruhan itu juga kemudian.
Ada 3 jam waktu yang hilang.
Dan itu Polda Jawa Timur belum bisa memberikan.
Jawaban. Penyalahgunaan barang.
Bukti pengelolaan barang bukti ini menunjukkan.
Komisi 3 menilai bahwa memang ada.
SOP yang salah nggak sih?
Ya, kalau kita berangkat dari situ.
Tentu kalau kita melihat bagaimana.
Yang kemudian diwujudkan oleh Kapolri dengan membentuk berbagai peraturan Kapolri.
Itu sudah membentengin perilaku-perilaku itu semuanya.
Bahkan secara sektoral sektoral sudah rigid.
Namun memang tidak dipungkiri, pada faktanya kemudian terjadi penyimpangan-penyimpangan di lapangan yang dilakukan oleh oknum.
Nah, untuk itulah tentu kita berharap bahwa reformasi kultural.
Kemudian soliditas Polri di dalam menjalankan tugas dan kewenangan ini harus terus dilakukan pembenahan.
Karena terbukti bahwa di lapangan banyak penyimpangan.
Meskipun tadi saya setuju dengan Prof Kiki, Prof Victo bahwa tidak boleh digeneralisir.
Tapi substansinya bukan itu.
Tidak boleh ada toleransi terhadap penyimpangan yang dilakukan oleh satupun anggota Polri.
Karena tugas tanggung jawabnya memang di sana.
Nah, untuk itulah bahwa kejadian demi kejadian, apalagi belakangan ini yang melibatkan Teddy Minahasa ini.
Harus menjadi peringatan keras buat Kapolri dan Polri secara institusi untuk terus melakukan pembenahan dan perbaikan.
Jangan sampai kemudian publik kemudian berasumsi, berpersepsi bahwa ternyata polisi demikian.
Ternyata perilakunya terus korup gitu. Padahal tidak semuanya yakin itu.
Nah, untuk itulah tentu perbaikan dan pembenahan ini harus nyata dilakukan oleh Pak Kapolri.
Pak Kapolri harus mampu mendeteksi lebih dini.
Apa sesungguhnya masalah akut di pembinaan kepolisian ini dan masalah-masalah fundamental.
Bukan hanya terkait dengan apa tadi angka angka survei kepuasan terhadap Polri.
Tapi yang substansi harus didalami lebih dalam.
Mas Haris, hilangnya CCTV Kanjuruhan 3 jam, perusakan barang bukti CCTV di kasusnya Brigadir Yosua.
Pembunuhan Brigadir Yosua, kasusnya Ferdy Sambo, kemudian penjualan barang bukti narkoba.
Kemudian penggunaan gas air mata.
Yang kedaluarsa yang menewaskan 133 orang di Stadion Kanjuruhan.
Ada SOP SOP yang salah dilakukan oleh Polri?
Anda melihatnya seperti itu, ketidakprofesionalan itu?
Kalau saya melihat kalau dalam kasus Verdi Sambo, apalagi ini hari-hari kita lagi lihat terus sidang-sidangnya.
Itu bukan SOP yang salah, itu bagian dari kejahatan.
Jadi mereka bikin kejahatan, lalu ini kan senjata makan tuan.
Kan sekarang kan yang suka bikin pembuktian.
Cara banyak polisi sekarang saya lihat ya bikin pembuktian itu lewat CCTV kan.
Nah, pas mereka bikin kejahatan, dijebak oleh CCTV yang mereka bikin sendiri.
Mereka apa namanya equip sendiri dan akhirnya mereka harus mendistract itu.
Oke, kalau yang itu Sambo adalah kejahatan, tapi saya ingin bicara soal tragedi Kanjuruhan.
Penggunaan gas air mata kedaluarsa, kemudian penghilangan.
CCTV.
Anda melihatnya ini ketidakprofesionalan Polri?
Kalau menurut saya, kalau saya juga investigasi kemarin 2 minggu lalu.
Menurut saya ini bukan tidak profesional, tapi ini ada mobilisasi.
Tapi saya nggak bisa jawab ini yang punya agenda siapa.
Karena biasanya ngamanin stadion nggak pernah bawa gas air mata.
Nggak memobilisasi Brimob sebanyak itu.
Meskipun ada polisi di sana.
Terutama untuk Arema, ada praktek-praktek yang sebenarnya polisi ngerti.
Bahkan cara untuk mengusir penonton yang dianggap rusuh tadi itu.
Itu juga ada caranya, lampu diturunkan dikit-dikit.
Oke, jadi ada mobilisasi massa di situ yang Anda lihat?
Ada mobilisasi kekuatan yang berpotensi mematikan.
Dan saya menganggap bahwa ini sesuatu yang diketahui dampaknya.
Dari orang yang memobilisasi tersebut.
Motifnya apa? Memobilisasi.
Seperti saya bilang tadi, motifnya apa saya nggak bisa jawab.
Memang sengaja ingin.
Memang sengaja atau memang tidak sengaja atau apa?
Memobilisasi pasukan pengamanan untuk melihat.
Melihat dari gerak pasukan, jenis alat yang dibawa.
Menurut saya itu ada kesadaran di sana.
Jadi tidak bukan pelanggaran SOP ya menurut Anda, memang ini sengaja.
Pelanggaran SOP.
Ada kesengajaan di situ.
Waktu direncanakan pun kita baca notulennya atau suratnya.
Ini udah bilang kita atau belum berangkat.
Pada tanggal berapa rapat itu, lalu sikap.
Sudah ada perencanaan bahwa.
Perencanaan itu sendiri udah ngelanggar SOP.
Oke, oke. Berarti ada pelanggaran SOP pada saat perencanaan mengirimkan.
pasukan pengamanan dalam mengendalikan masa
Nggak cuma SOP, tapi juga dilanggar banyak aturan lain.
Tapi sebelum Prof Kiki jawab, saya ingin ke teman-teman mahasiswa.
Teman-teman dari Unhas silahkan ingin bertanya ataupun menanggapi.
Siapa namanya? Silakan.
Boleh, boleh, Mbak.
Perkenalkan, nama saya Imam Mobilingo dari BEM Universitas Hasanuddin.
Saya mungkin menanggapi dari beberapa perdebatan atau dialektika yang terjadi dari tadi.
Kita melihat sama-sama tentang apa yang terjadi pada institusi Polri hari ini.
Saya rasa menurunnya tingkat kepercayaan masyarakat itu adalah konsekuensi logis atas kemarahan dari masyarakat itu sendiri.
Khususnya kita teman-teman mahasiswa adalah korban nyata dari tingkat atau tindakan represif dari Polri itu sendiri.
Dan kita melihat bahwa sama yang diperdebatkan tadi bahwa ada penyelewengan barang bukti.
Ada bagaimana kemampuan pelayanan Polri di
Di tingkat desa, di tingkat kecamatan atau di mana pun yang dianggap tidak mampu melayani.
Dan saya rasa mungkin ini permasalahan yang terjadi di tubuh Polri ini bukan permasalahan yang akut.
Tapi kita melihat bahwa ini adalah permasalahan yang sangat kronis.
Di mana bahwa ada banyaknya bentuk pelanggaran yang dilaksanakan oleh polisi itu sendiri.
Itu sangat tersistematis menurut kami.
Kalau dibilang tadi oleh penasehat Pak Kapolri bahwa
Kita lihat juga kelakuan masyarakat yang brengsek juga.
Ini saya rasa mungkin ini salah satu faktor yang mempengaruhi sudut pandang dari polisi terhadap dirinya sendiri.
Karena informasi yang masuk selalu melihat bahwa permasalahan itu terjadi di masyarakat.
Oke, saya persingkat saja.
Kalau kita bicara tentang reformasi Polri, apa yang sebenarnya mau direformasi?
Karena kami melihat bahwa permasalahan ini sudah terjadi dari titik paling bawah sampai titik paling atas.
Itu sudah sangat terjadi.
Bahkan kalau mau dibilang bahwa kenapa bukan polisi-polisi baik yang selalu diekspos?
Karena kejahatannya cukup banyak yang dilakukan oleh polisi.
Jadi yang besar-besar saja yang diekspor.
Oke, terima kasih, kita udah dapat poinnya.
Satu lagi mungkin?
Boleh, Mbak. Saya. Silakan.
Terima kasih sebelumnya.
Jadi perkenalkan saya Aswin Fajar dari BEM Universitas.
Jadi pada fakta yang terjadi sekarang bahwa mahasiswa bahkan masyarakat sudah tidak percaya dengan Polri itu benar adanya.
Karena kita lihat pada kenyataan yang terjadi sekarang.
Polri yang seharusnya menjadi pengayom masyarakat, pelindung masyarakat itu justru menjadi momok yang menakutkan bagi masyarakat.
Itu sudah dibuktikan dari yang terjadi baru-baru ini di Stadion Kanjuruhan.
Dan ada seorang Kapolda yang ditangkap karena kasus narkoba.
Jadi sebelum itu saya mau sampaikan bahwa di Luwu Utara, Sulawesi Selatan itu ada kasus di mana kantor polisi itu penuh dengan coretan-coretan.
Yang menyampaikan bahwa Polri ini gudangnya korupsi, gudangnya pungli dan sebagainya.
Dan sampai sekarang polisi tersebut, ya tunggu Pak, polisi tersebut kabarnya sudah dibawa ke rumah sakit jiwa.
Jadi bisa kita lihat bahwa yang dilakukan oleh polisi ini sama dengan yang dilakukan oleh masyarakat.
Jadi yang saya pertanyakan, apa sih sebenarnya yang membedakan antara polisi dengan masyarakat?
Selain di mana kita sama-sama warga sipil, cuman polisi ini ya warga sipil yang dipersenjatai, sedangkan kami ini tidak.
Jadi itu pertanyaan saya. Terima kasih.
Oke, terima kasih.
Saya kasih kesempatan dulu ke Prof Kiki menjawab tadi yang disampaikan oleh Mas Haris soal bahwa di Stadion Kanjuruhan ini.
Ada memang pelanggaran SOP pada saat pengerahan pasukan untuk mengendalikan massa.
Jadi memang ada ketidakprofesionalan dalam SOP untuk mengendalikan massa.
Kalau saya nyambung ke omongannya Haris, kalau SOP-nya saya lihat memang semua udah bagus, sudah ada semua.
Dilaksanakan atau tidak itu satu.
Kalau tidak dilaksanakan, apakah karena ketidakmampuan, apakah karena kesengajaan?
Nah, kita belum tahu.
Kesengajaannya untuk apa kita belum tahu.
Nah, ini kan sedang ada tim pencari fakta nih.
TGIPF sudah memutuskan ataupun menyebutkan bahwa penyebab kematian paling banyak dari korban adalah penggunaan gas air mata.
Oh, saya udah bilang itu statement yang terburu-buru.
Jadi itu salah.
Statementnya jelas salah.
Kalau pernyataannya belum tentu benar, belum tentu salah juga.
Orang belum ada hasilnya kok penelitiannya.
Tapi saya mau jawab itu tadi.
Oke, nanti kalau yang itu tadi jawab.
Bahwa publik itu marah segala macam.
Kenapa profesi menjadi polisi itu masih menjadi profesi idaman bagi lulusan SMA?
Semua survei kita bikin hari ini survei.
Sekarang ini sedang ada rekrutmen polisi untuk Bintara.
Itu masih berbondong-bondong, paling tinggi peminatnya.
Dan orang pengen masuk keluarganya dengan cara apa?
Mencari cantolan politik.
Keinginan untuk menjadi polisi masih tinggi di tengah kasus-kasus yang mendera polisi. Anda.
Bukan masih tinggi, paling tinggi.
Ini tanya anggota DPR ini.
Berapa banyak permintaan untuk memasukkan anaknya, keluarganya, temannya ke polisi.
Bagi saya, jadi kita benahi yang brengsek-brengsek yang ini.
Yang Pak Bekto bilang tajam itu harus ke atas.
Sekarang sudah dikasih contoh.
Dan ini baru contoh awal, belum selesai kan proses.
Maksud saya ya jangan diganggu.
Beri trust, beri kepercayaan untuk melanjutkan proses-proses ini.
Oke, nanti kita kasih kesempatan ke yang lain untuk menanggapi teman-teman mahasiswa.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Saya langsung saja akan meminta tanggapan Pak Bekto dulu.
Singkat saja, Pak.
Tadi teman-teman mahasiswa berkeluh kesah bahwa tingkat kepuasan masyarakat yang turun terhadap Polri.
Itu karena kemarahan masyarakat. Salah satunya adalah mahasiswa yang menjadi korban.
Kalau aksi unjuk rasa biasanya mahasiswa yang paling sering bentrok dengan kepolisian tingkat.
Ataupun tindakan represif kepolisian itu yang paling terkena getahnya adalah mahasiswa.
Pak Bekto silakan.
Masyarakat termasuk mahasiswa itu berhak marah.
Kalau polisinya bertindak tidak semestinya.
Karena pada dasarnya polisi itu tindakannya harus dapat dipertanggungjawabkan.
Pertanggungjawabkannya ini banyak loh.
Pidana, nanti perdata, nanti administrasi, nanti kode etik, nanti disiplin.
Itu semua bisa.
Nanti Mas Haris bilang itu kan normatif, Pak Bekto.
Sekarang ini dibuktikan nih sama polisi.
Polisi juga berharap nih, seperti saya yang mantan polisi, berharap.
Ini diteruskan, jangan berhenti hanya ini.
Gunung es betul kemungkinan itu terjadi.
Seolah-olah semua mati karena.
Kanjuruhan karena gas air mata.
Rekomendasi ataupun hasil rekomendasi investigasi dari TGIPF dan Komnas HAM.
Enggak, itu saya bantah.
Nanti kita lihat orang mati itu dicek dalam visum apa penyebabnya.
Rekomendasi orang nggak bisa yang menentukan orang mati.
Itu adalah visum.
Bahwa pemicunya adalah gas air mata.
Boleh saja pemicunya tidak bisa seperti itu.
Ini proses sedang berjalan.
Nggak boleh kita menghakimi.
Sama dengan kita harus menghakimi bahwa ini orang-orang yang sedang sidang itu pasti salah semua.
Nanti majelis hakim yang menentukan.
Silakan Mas Didi, singkat saja.
Nanti Mas Aris singkat.
Udah mau habis kita.
Silakan Mas Didi.
Ya, kalau mendengar dari tadi adik-adik mahasiswa.
Tentu kegelisahan adik adik mahasiswa itu saya juga bisa memahami dan menyadari.
Karena yang juga saya yakini ketika Pak Jokowi menyampaikan.
Pesan keluh kesah kepada Polri untuk profesional, untuk transparan.
Ini juga didasarkan kepada suatu alasan yang diyakini betul oleh Pak Presiden.
Ini terjadi di masyarakat.
Inilah gambaran potret kegelisahan masyarakat terkait dengan tugas fungsi kepolisian.
Yang diharapkan mampu melindungi dan mengayomi mereka.
Ternyata banyak persoalan juga yang menjadi PR polisi yang harus diselesaikan.
Termasuk urusan urusan di keadilan.
Urusan hukum, pengayoman di tingkat level bawah.
Gitu ya. Dan pasti kalau kita melihat apa yang dilakukan teman-teman mahasiswa.
Tentu harapannya teman-teman mahasiswa.
Polisi ini kemudian merepresentasikan sosok yang humanis.
Dalam menghadapi berbagai unjuk rasa adik-adik misalkan.
Tidak boleh kemudian polisi menjadi aparat yang kemudian merepresentasikan.
Seolah olah figur yang melakukan kekerasan berlebihan, arogan.
Apalagi di tingkat masyarakat.
Polisi juga harus mampu menjaga nilai nilai baik.
Harus menjaga perilaku dan menjadi contoh.
Jangan kemudian mencontohkan bahwa polisi bergaya hidup mewah.
Gaya hidup mewah itu yang menjadi sorotannya Pak Presiden kemarin juga ya.
Padahal saya tahu peraturan Kapolri yang melarang polisi hidup mewah ada.
Nah, ini persoalannya terjadi di lapangan dan polisi sendiri yang harus bisa menyelesaikan ini.
Oke, singkat Mas Haris.
Kalau saya gini, sebenarnya saya salah satu resep.
Atau.
Yang saya demen itu dalam soal ide mereformasi Polri lagi.
Saya dari kasus Verdi Sambo, saya udah bilang bahwa sebetulnya mengungkap kasus seperti ini bagus.
Meskipun kita mengkritik dan lain-lain.
Tapi menurut saya ini udahlah semua resep, semua tulisan yang dibikin sama Bang Kiki sebagai ahli pemolisian segala macam.
Itu tetap bagus.
Banyak jenderal-jenderal S2-nya, disertasinya, nulis Polri mesti gimana.
Banyak tuh bukunya di PT IKA.
Nggak ada yang bisa dipakai.
Jadi kalau saya menurut saya, karena saya orang yang kerja di bidang hukum.
Saya mau bilang ya Mabes Polri.
Kualifikasinya ngungkap kasus yang gede-gede.
Yang bahkan yang melibatkan anggota-anggotanya.
Jadi pendekatan hukum apa namanya Anglo-Saxon ya.
Otomatis kepercayaan publik nanti membaik.
Jadi saya dukung itu.
Bongkar nih soal Ferdy Sambo, Kanjuruan, Teddy Minahasa.
Dengan makna saya mau bilang, wahai jenderal-jenderal polisi, kalian harus deg-degan.
Karena siapa tahu dibongkar.
Tapi ada political will-nya nggak? Saya berharap Begitu.
Saya berharap begitu, betul ya.
Tetapi sedikit saya mau bilang soal Kanjuruhan untuk nyambung sama teman-teman mahasiswa.
Di Kanjuruhan, Bang.
Kenapa misalnya abang bilang Harus dibuktikan. Singkat nih, kita udah mau habis nih.
Persoalannya sekarang banyak korban.
Yang sudah lihat depan mata polisi yang nembakin ke tribun, mereka hilang kepercayaan.
Dan mereka nggak mau terlibat secara genuine dan tulus kepada proses polisi.
Oke, jadi ada problem trust di situ.
Yang harus diperbaiki oleh Polri ke depannya.
Problem trust itu karena polisinya defensif.
Belum-belum udah bilang kami nggak salah.
Itu yang salah. Oke, semoga.
Nah, itu masalahnya penasehat Kapolri.
Kenapa datang ke CNN?
Semoga isi perbincangan kita, semoga isi perbincangan kita bisa menjadikan masukan. Bukan itu
Masalahnya penggiat HAM sama pengacara-pengacara yang mendorong itu.
Saya kasih contoh terakhir.
Tanggal 10 Desember yang lalu itu saya dan Haris jadi juri dari Jadi juri. Kita kan.
Dari lomba demo, lomba orasi.
Itu nggak pernah ada di kantor polisi loh. Oke, Prof, kita udah habis banget nih durasinya.
Saya harus potong. Saya harus potong. Setelah ini kita akan saksikan penampilan dari Komika.
Dan semoga tadi perbincangan kita bisa menjadi masukan untuk Polri.
Semoga ke depannya lebih baik.
Tapi kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Kita mulai, mungkin kita tepuk tangan untuk acara malam hari ini ya. Keren sekali malam hari ini. Apalagi ada bapak-bapak ini. Ada bapak.
Bapak, ada Bang Kiki juga. Profesor nih. Profesor, penasehat Penasehat Polri. Polri. Cuman yang kita agak bingung tuh.
Kalau misalnya lagi momen-momen yang sekarang.
Sekarang ini lagi panas-panasnya.
Kira-kira nasihat apa yang Bapak berikan kepada
Polisi ya Pak ya. Saya mengajari.
Menangani demo dan saya.
Mengajari mahasiswa bagaimana.
Karena mungkin kita pas kita berpikir penasihat.
Polri. Benar. Apakah Bang Kiki ini
Nah, benar. Iya kan kalau anak lagi bandel.
Kan jadi Bang Kiki kalau mau ketemu Pak Ferdy Sambo.
Masih bandel aja kau ya.
Ku sentil lak-lakanmu ya.
Iya, Betul. Tapi kita kasih konteks dulu dong.
Kasih konteks dulu. Jadi ini bapak-bapak.
Kita kasih tahu sebelumnya, kita tuh adalah mungkin bisa dibilang.
Komika tetap Dan kita tuh. Betul, betul.
Setiap kali kita sebelum tampil kita selalu ngomong.
Ke Mbak Nana, Mbak Nana kita tuh takut.
Masalah, ditangkap polisi, masuk penjara.
Betul. Didengar sama Mbak Nana.
Nggak diundang partai politik atau tokoh politik.
Langsung ternyata ya. Dimamatkan ya.
Lebih ke diumpankan jadinya kita sekarang.
Mbak Nana nelfon, kali ini aman.
Nggak ada tokoh politik.
Emang apa, Mbak, temanya?
Bersih-bersih Polri. Ya.
Bahas bersih-bersihnya aja.
Nah, iya Benar. Nggak usah ada Polrinya lah gitu loh.
Kalau bahas bersih-bersih doang mah kita bisa bahas sapu ijuk.
Satu jam, Pak. Bisa sapu ijuk satu jam kita bahas.
Sapu hijau nggak pernah saling tembak menembak.
Betul. Sapu hijau nggak pernah kalau panik ngapus CCTV.
Dan aku juga punya materi tentang sapu ijuk.
Kasih, Bang. Apa perbedaannya sapu ijuk?
Dan polisi. Eh, jangan balik lagi.
Jangan balik lagi dong. Enggak, ini bagus.
Ini materi. Ya udah kasih, Bang.
Kalau sapu ijuk kalau bergerak bunyinya srek srek srek.
Kalau polisi? Dor, dor, dor.
Sepatunya, Dor, dor, dor.
Iya. Dan sebelum
Kita tampil di sini, tim CNN.
Bilang, boleh nggak materinya direkam dulu?
Buat di preview sama Pemred.
Awalnya bilang begitu. Pas kita tahu.
Ternyata bintang tamunya ada Bang Kiki.
Kita sadar bahwa itu bukan di preview.
Benar. Takutnya kan.
Takutnya Pak, takutnya nanti pas kita kena
Masalah, kesandung masalah, nanti Mbak Nana tinggal bilang,
Tuh Bang Kiki, udah saya bilang jangan.
Dibahas masih dibahas sama mereka.
Cuci tangan nanti kan Bang. Kita nggak tahu kan Bang.
Betul, dan pada saat kita tahu ada Bang Kiki.
Di sini kita berpikir ini bukan stand up.
Lebih ke operasi tangkap tangan ya.
Susah, kita nggak tahu di mana nongkrongnya stand up.
Undang aja mereka, mungkin begitu kali ya.
Ngomongin polisi, ini aku ingin melakukan pengakuan.
Dosa nih, Pak. Betul. Karena aku sendiri jujur.
Pas SMA itu sering banget naik motor.
Nggak pakai SIM. Wah, waktu itu aku sering.
Kena tilang, Bang. Sering kena tilang. Nah, ini aku
Pengen nanya juga ke Bang Kiki. Ada.
Dua pertanyaan yang udah kukumpulkan dari masyarakat.
Mengenai kejanggalan polisi menilang.
Oke. Yang pertama adalah kok bisa?
Polisi itu tahu.
Mana pengendara motor yang nggak punya SIM?
Dan yang punya SIM. Padahal.
Udah pakai helm full face.
Benar, benar. Tepat aja.
Diberhentiin pasti nggak punya SIM. Benar.
Kok bisa? Kok bisa langsung tahu gitu?
Bisa tahu. Dan yang kedua, kok bisa-bisanya
Polisi kalau bikin tilang itu.
Dekat rumah kita di saat kita nggak punya SIM.
Betul. Giliran kita punya SIM.
Rahasianya nggak ada. Nggak ada.
Ke mana polisinya? Ih.
Pak, itu kejadian sama aku, Pak.
Aku tuh sering banget kena tilang. Pas.
Tetangga lo kali. Ya, cepu ternyata.
Emang salah rumah aja ternyata.
Aku umur 17 tahun, Pak ya, umur 17.
Tahun aku dendam, Pak.
Kena tilang terus sebelumnya kan. 17 tahun hari.
Hari H itu aku langsung ke Samsat, Pak.
Pak polisi bilang selamat ulang tahun.
Nggak usah, Pak, saya mau bikin SIM.
Gue bikin, Pak. Bikin SIM, dapet SIM tuh, Pak.
Hari pertama tuh ku cari mana ini.
Ketemu satu Pak Razia, belum nyampe.
Razianya polisinya ngeliat panggil Pak sini.
Ngasih surat-suratnya, ku lempar SIM ku, Pak.
Ini Pak, SIM. Wah, bapaknya nggak terima kan.
Wah, kamu punya SIM, dilempar kartu joker, Pak.
Cedak. Kalah kena tilang juga.
Karena polisi nggak mau kalah.
Benar. Tapi ya ini ada.
Stigma kedua dari masyarakat yang kurang tepat.
Apa itu kasih, Bang? Kenapa kalau ada tukang bakso dan
Baksonya nggak enak dibilang intel.
Oh, sering. Ya, kalau ada tukang bakso, baksonya nggak enak.
Dibilang intel. Padahal bisa jadi emang.
Tapi momen ini sebenarnya bisa jadi dampak.
Positif. Kenapa, Bang? Bagi ibu-ibu.
Baksonya nggak enak. Jadi kalau dicibirin.
Sama tetangga dibilangin, "Ih, Bu Susi."
Beres masalah.
Tapi yang saya pikirin juga emang wajar.
Kalau misalnya Intel jadi tukang bakso.
Baksonya nggak enak. Kenapa gitu, Bang? Biar fokus nyamar.
Takutnya kalau baksonya.
Enak malah jadi fokus dagang.
Iya, benar. Takutnya kalau misalnya.
Ada jualan bakso, baksonya enak.
Yang ngantri panjang. Iya.
Fokus datang, bang, satu porsi siap.
Bang, dua porsi dibikinin, bang nggak pakai toge.
Oh siap, HT-nya bunyi, Roger, Roger.
Bentar lagi dagang.
Malah jadi gitu kan Roger masih Roger Roger ini urgent.
Bentar, apa sih sebenarnya?
Enggak, itu baksoku udah jadi belum, pesan juga ternyata.
Betul. Iya, lagian banknya bisa jadi.
Kalau misalnya nih Intel zaman sekarang masih Roger.
Itu ada, Bang.
Tapi kijang-kijang. Oh, kijang.
Itu kalau di gerobak Intel pakai CCTV juga nggak?
Awalnya itu memang tikus-tikus, Bang.
cuma kalau di intel bakso nggak dipakai takutnya nanti bakso nya
Dikira bakso tikus. Nah, iya. Begitu ya.
Tapi Dok, kau tahu nggak sekarang ada
Film Star Wars yang baru. Wih, apa itu, Bang?
Versi Indonesia. Tau kan film Berang
Perang Bintang? Tahu, tahu, tahu. Tahu judulnya?
Versi Indonesia? Ya apa?
Di antara Ferdy Sambo dan Teddy Minahasa.
Enggak, Bang, kalau yang itu, Bang, ya.
Aku nggak perlu nonton, Bang. Kenapa, Dok?
Karena mungkin aku nggak bakal tahu siapa yang menang.
Tapi aku tahu siapa yang kalah, Bang. Siapa yang kalah?
Terima kasih. Oke.
Terima kasih sekali Gian dan juga.
Menarik sekali tadi yang di.
Semoga setelah ini.
Nggak ada yang kejar-kejar ya.
Polisi-polisi nggak boleh baper, itu hanya kritik dari
Masyarakat itu hanya suara hati masyarakat.
Suara hatinya anak-anak milenial.
Terima kasih sekali para narasumbernya sudah.
Hadir di studio pada malam hari ini. Semoga apa yang
Tadi kita sampaikan, kita diskusikan.
Bisa menjadi masukan dan.
Kritik kepada Polri untuk.
Menjadi lebih baik lagi, menjadi pengayom.
Dan juga pelayan masyarakat ya Prof Kiki ya, nggak boleh baper loh.
Prof mungkin bisa disampaikan ke.
Kapolri. Terima kasih sekali para narasumber.
Ada Irjen Purnawirawan Bekto Suprapto.
Polri, kemudian Prof. Hermawan Sulistyo.
Penasihat ahli Kapolri, Mas Didi Mukrianto.
Anggota Komisi 3 DPR RI.
Dan juga Mas Haris Azhar, pendiri.
Lokataru. Terima kasih sekali Bapak-bapak.
Sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Dan saya Rifana Pratiwi menutup acara.
Pada malam hari ini. Sampai jumpa di Political Show.